Saksikan berita utama, saudara mudik atau pulang ke kampung halaman.
Sudah jadi tradisi masyarakat Indonesia setiap kali libur Lebaran tiba.
Nah, pada akhir pekan ini para pemudik diperkirakan
Sudah mulai bergerak menuju kampung halaman untuk berlebaran.
Kemacetan faktor cuaca tak bisa diprediksi.
Dan segala kerepotan selalu jadi isu utama saat perjalanan mudik.
Tak hanya butuh ketahanan fisik di jalan.
Agar mudik tahun ini berjalan asyik tanpa perlu dibuat panik.
Para pemudik sudah mulai bergerak bahkan sejak Kamis malam.
Seperti yang terlihat di Pelabuhan Yos Sudarso Ambon, Maluku.
Bisa dilihat para pemudik sudah memadati pelabuhan.
Ribuan pemudik ini merupakan penumpang tujuan Bau-Bau.
Makassar Surabaya dan Jakarta menggunakan KM Ngapulu.
Jumlah pemudik di Pelabuhan Yos Sudarso.
Diperkirakan akan semakin meningkat pada Minggu 7 April.
Dan Jumat siang, saudara, ratusan pemudik juga sudah terpantau.
Mulai berdatangan di Pelabuhan Simboro, Mamuju, Sulawesi Barat.
Para pemudik berasal dari sejumlah wilayah di Kalimantan Timur.
Seperti Samarinda, Balikpapan, hingga Bontang.
Sebagian dari penumpang ini mudik pulang kampung.
Dengan membawa sepeda motor maupun mobil menuju kampung halaman.
Sejumlah warga mengaku memilih mudik lebih cepat.
Karena takut kehabisan tiket pada saat puncak arus mudik nantinya.
Selain itu, cuaca saat ini juga dirasa cukup bagus.
Hingga pelayaran melalui Selat Makassar.
Dan saudara, pada momen Lebaran tahun ini diprediksi
Sebanyak 71,7% penduduk Indonesia.
Atau sebanyak 193,6 juta orang akan melakukan perjalanan mudik.
Nah, ini artinya jumlah pemudik tahun ini diprediksi akan lebih tinggi.
Lebaran kali ini 193 juta orang akan melakukan perjalanan mudik.
Dengan 28,4 juta di antaranya adalah penduduk Jabodetabek.
Melihat peningkatan jumlah pemudik pada tahun ini,
Para pemudik mesti waspada beberapa tanggal.
Yang diprediksi sebagai puncak arus mudik.
Lonjakan jumlah pemudik tahun ini.
Mulai terlihat pada tanggal 6 April.
Dan untuk puncak arus mudik, Kemenhub.
Memprediksi akan terjadi di tanggal 8 dan 9 April.
Waspadai tanggal-tanggal ini, saudara.
Kalau tidak mau, horor di jalan.
Salah satu antisipasi agar tidak terjadi.
Hal ini dilakukan karena antrean.
Masuk mengular keluar ke jalur tol.
Hingga menimbulkan kemacetan cukup panjang.
Di wilayah Tol Cipali kilometer 83.
dari gerbang tol terdekat.
Seperti gerbang tol Cikampek Lama.
Untuk menekan potensi kepadatan pemudik.
Untuk rekayasa sistem satu arah atau one way.
Sebenarnya dijadwalkan mulai hari ini.
Maka sistem one way hari ini tidak diberlakukan.
Namun bisa jadi sistem ini akan berlaku.
Pada besok sampai 9 April.
Kontraflow, saudara, juga akan diberlakukan.
Sampai tanggal 11 April.
Rekayasa kontraflow ini akan berlaku.
Di ruas tol Jakarta Cikampek.
Sementara untuk rekayasa lalu lintas.
Penerapannya juga berlaku situasional.
Mulai besok sampai tanggal 9 April.
Rekayasa lalu lintas ini bersifat situasional.
Atau diberlakukan ketika kepadatan arus lalu lintas.
Ya, saudara, bicara mengenai mudik,
Bukan hanya ruas tol saja yang padat.
Sejumlah jalur alternatif juga mulai dipadati.
Seperti pada Jumat sore tadi.
Pemudik motor yang melintas di jalur arteri.
Kalimalang, Bekasi, Jawa Barat mulai meningkat.
Meski berbarengan dengan warga yang pulang kantor,
Para pemudik sudah terlihat dari barang bawaan.
Pemudik motor melakukan mudik karena sudah libur bekerja.
Mudik menggunakan motor dinilai dapat menghemat biaya.
Dibandingkan dengan kendaraan umum.
Kita akan memantau bagaimana situasi lalu lintas terkini.
Di Kalimalang, Bekasi yang dijadikan jalur baru.
Sudah ada jurnalis Kompas TV Jona Hamonangan.
Jona, hari ini adalah hari terakhir karyawan bekerja.
Bagaimana situasi terkini di Kalimalang?
Sudah terpantau mulai terlihat pemudik motor melintas.
Apakah jumlahnya memang terlalu makin ramai?
Saya berada di perbatasan Jakarta Bekasi.
Atau mungkin masyarakat mengenalnya sebagai Simpang Arta.
Saya kurang lebih berdiri 2 jam dan melihat.
Sudah ada peningkatan khususnya roda 2.
Seperti dikatakan di paket pengantar.
Jadi masyarakat akhirnya memutuskan malam ini.
Sudah berangkat untuk pulang ke kampung halaman.
Apalagi kalau kita lihat dari para pemudik.
Seperti plat L Surabaya, H Semarang.
Bahkan ada juga plat di Bandung.
Jadi memang malam ini juga dipilih sebagai salah satu opsi.
Banyak sekali kantor yang sudah memperlakukan cuti bersama.
Jadi opsi Sabtu Minggu yang tentu saja hari libur ini.
Dipakai sebagai hari untuk berkendara.
Jadi kepadatan sudah sangat terasa.
Dan untuk pantauan yang kami rasakan,
Mulai dari tadi arah masuk Kalimalang.
Ini memang banyak sekali kendaraan roda dua.
Apakah ini akan semakin ramai di malam hari?
Tampaknya iya, dikarenakan tadi saya sempat berdiskusi.
Yang sudah memantau yang atau mungkin.
Kami melihat di roda 2 yang melintas ini.
Ini akan ditunjukkan oleh juru kamera saya Rada Bondan.
Banyak sekali kendaraan roda 2 yang sebenarnya membawa.
Seperti barang-barang yang ditaruh di kursi belakang.
Jadi ini sebenarnya seperti sebuah contoh.
Mungkin sebagai bekal untuk bisa pulang kampung halaman.
Kami juga memantau seperti roda 4 yang
Membawa barangnya di atas atap begitu ya.
Jadi ini seperti pulang kampung gitu.
Dan ini memang Jalan Raya Kalimalang.
Seperti ke arah Purwakarta.
Jadi adalah jalan yang memang sebenarnya sudah secara umum.
Tadi saya juga berbincang kepada petugas.
Dikarenakan Kalimalang merupakan salah satu akses.
Untuk bisa pulang ke kampung halaman atau mudik.
Para pemudik motor ini sejak kapan tepatnya?
Puncak mudik di sana itu kapan?
Terutama ini kalau kita lihat pemudik roda 2.
Sudah terasa mulai Kamis malam atau kemarin.
Itu sudah mulai ada peningkatan eskalasi.
Jadi untuk kendaraan roda 2 ya terlihat akan pulang kampung atau kampung halaman.
Dan kalau ditanya kapan hari puncak atau prediksi,
Kemungkinan antara hari Sabtu atau hari Minggu.
Jadi malam ini volumenya terasa sekali.
Arus kendaraan roda 2 yang akan keluar dari arah Jakarta ke Bekasi ini.
Sabtu siang ataupun Sabtu malam ini tentu saja akan semakin terasa.
Dan mungkin ini akan mendekati hari puncak.
Seperti yang sudah diprediksi oleh pihak kepolisian.
Bahwa untuk hari puncak ini kemungkinan bisa hari Minggu ataupun hari Senin.
Jadi kerasa sekali roda dua yang akan keluar.
Dan ini merupakan salah satu dari sekian akses roda 2 yang akan keluar.
Untuk malamnya terasa begitu padat.
Namun untuk puncak kurang lebih mungkin antara Sabtu.
Untuk kendaraan yang keluar dari Jakarta melewati Jalan Raya Kalimalang ini.
Puncak arus mudik diperkirakan hari Sabtu.
Karena sudah diperkirakan artinya harusnya ya.
Segala persiapan untuk mengurai ataupun mengantisipasi kemacetan sudah dilakukan.
Terima kasih Jona Hamonangan atas laporan Anda.
Meski Anda tidak libur, tetap happy di sana ya.
Kepadatan kendaraan terjadi juga di dermaga reguler Pelabuhan Merak.
Kepadatan sudah terjadi sejak Jumat pagi hingga malam hari.
Kepadatan di Pelabuhan Merak didominasi oleh kendaraan pribadi.
Tercatat lebih dari 75.000 orang telah menyeberang dari Pulau Jawa menuju ke Sumatera via Pelabuhan Merak.
PT SDP memprediksi puncak mudik terjadi pada 6 April besok.
Dan pantauan pemudik sepeda motor di Pelabuhan PT Pelindo Ciwandan.
Kota Cilegon, Banten terpantau ramai lancar.
Jumlah kendaraan roda 2 yang melintas terpantau meningkat.
Pada 5 hari sebelum Lebaran Idul Fitri 2024.
Dan karena hari ini hari terakhir kerja wilayah kawasan pabrik Tangerang.
Peningkatan pemudik masih belum terlalu signifikan bila dibandingkan dengan hari sebelumnya.
Diprediksi, lonjakan akan terjadi malam ini hingga 70% atau sekitar 5.000 kendaraan roda 2.
Yang akan menyeberang ke Sumatera melalui pelabuhan Baram milik perusahaan BUMN.
Selama arus mudik dan arus balik saat Lebaran.
Saudara, sejumlah ruas tol fungsional dibuka.
Salah satunya Jalan Tol Solo Yogyakarta, ruas Boyolali hingga ruas Klaten resmi dibuka secara fungsional.
Nah, dibukanya jalan tol fungsional Solo Yogyakarta sepanjang 22 km.
Diharapkan dapat mengurai kemacetan lalu lintas selama arus mudik maupun arus balik Lebaran.
Nah, serta dapat memangkas waktu jarak tempuh.
Longsor. Perbaikan pun ditargetkan.
Di jalur B. Sementara
Ya, mudik sudah di depan mata.
Jangan lupa persiapan fisik.
Dan juga kesehatan Anda. Berhati-hati.
Di jalan dan selalu waspada.
Lelah, saudara. Tidak perlu memaksakan diri.
Karena yang penting dari mudik ini.